Kenapa kita butuh figur seperti Prabowo?
Karena saya percaya setiap zaman membutuhkan pemimpinnya.
Karena letak geografis kita di tengah-tengah negara yang tergabung dalam Quad, anggota Quad.
India, Jepang, Australia, Amerika.
Nah, pemimpin yang akan memimpin Indonesia ke depan harus mengerti dinamika geopolitik.
Orang yang harus punya kemampuan strategic thinking.
Nah, saya rasa orang seperti Pak Prabowo ini punya kemampuan seperti itu.
Maka wajib bagi saya sebagai representasi dari kelompok Gus Dur untuk berkomunikasi intens dengan Pak Prabowo, dengan Mas Bowo.
Untuk mendengarkan kebijakan-kebijakan beliau, dan memberikan aspirasi kita tentang bentuk negara ke depan harus seperti apa.